Dan gue jamin, reputasi lo di sekolah ini bakalan hancur lebur.
Dan lo bakalan jadi manusia paling terkucil di sekolah ini.
Ya gak sih?
Dan juga gue jamin Ruben pasti bakalan ninggalin lo begitu aja.
Ada telepon. Biar apa yang angkat ya.
Dari tadi kek tuh telepon bunyi.
Kan gue kagak perlu gugup kayak gini.

Ma, ini kayaknya keseleo deh, Ma.
Nak, kamu cepet panggil tukang urut.
Bila perlu ahli patah tulang, nak. Papa.
Bukan yang bukan, itu mah dukun beranak.
Aduh, aduh, aduh.
Yaudah deh, kamu di sini ya.
Yaudah cepetan, nak, cepetan, nak, cepetan, nak.
Assalamualaikum, Bu Fatimah.
Abang, babenya si Ruben keseleo parah.
Abang disuruh urutin.
No, si Ruben udah di depan.
Lu duluan dah sana, gua ngopi dulu bentaran.
Biar kagak ngerepotin, ya.
Aduh, hati-hati, hati-hati, Pak.
Aduh.
Kakinya mau ke atas. Aduh.
Waduh, bengkak ini.
Tukang urut ya. Sabar. Aduh.
Tapi ah kagak mungkin.
Masa ada bemo nyasar ke rumah orang tajir.
Ada saja.
Aku belakangnya.
Aku belakang dulu ya.
La ilaha illallah.
Lu apa urusannya?
Lu kagak perlu bangun.
Ruben, Tante, Ida.
Indah kagak tahu.
Rosida, kamu nggak perlu merasa.
Kenapa kamu
Kamu itu masih sangat terlalu muda, Nak, ya.
Itu bukan mau kamu kan?
Gara-gara kita harus ngejaga image.
Jadi diri sendiri itu paling enak.
Kita bisa bebas ngelakuin apa aja.
Aku tetap cinta kok sama kamu.
Anak kita udah punya pacar.
Kalau udah punya pacar berarti kudu punya tanggung jawab loh.
Insya Allah, Be.
Insya Allah, Be.
Ternyata dia bukan anak orang tajir.
Tapi cewek penipu.
Marsha, lo tuh kenapa sih kayak giniin gue?
Lo mau tahu salah lo apa?
Salah lo adalah lo ngerebut Ruben dari tangan gue.
Dan itu adalah harga yang mesti lo bayar.
Dan gue jamin, reputasi lo di sekolah ini bakalan hancur lebur.
Dan lo bakalan jadi manusia paling terkucil di sekolah ini.
Ya gak sih?
Dan juga gue jamin Ruben pasti bakalan ninggalin lo begitu aja.
Lu sadar nggak?
Lo pikir dengan kayak gini, lo bakal dapat simpati dari gue?
Siapa pun kamu.
Buat aku, kamu cewek yang paling cantik sedunia.
Kamu berhak dapat itu.
Ruben, makasih ya.
Makasih kamu udah baik banget sama aku.
Mulai sekarang aku janji.
Aku kagak bakalan lagi jadi diri orang lain.
Aku bakal jadi diri sendiri.
Blangsak kali lu main duluan aja.
Biasa, Be. Kan nyari jodoh.
Muka lu kayak kesemek begitu, mana ada yang mau sama lu?
Bang, udah.
Iya, cari gara-gara aja.
Dulu parkir dulu, Bebo. Iya.
Sekalian hari ini gue pengen ngenalin orang tua gue sama lo semua.
Nyak, Babe, sini dah.
Teman-teman semuanya, kenalin ini Nyaye.
Kalau yang ini Babe Aye.
Sekalian, Aye pengen ngasih tahu ke lo semua.

Bangga jadi anak mereka.
Karena mereka ini yang udah ngedidik gue bisa jadi manusia baik yang kayak gini.
Makasih, Babe.
Hidup Ocong, merdeka, merdeka.